Ini gara-gara usulan orang yang sok kaya. Dulu-dulu masjid kagak pernah kecurian.
Waalaikumsalam. Nah, ini akibatnya jam dinding sama loudspeaker dicolong. Siapa tanggung jawab? Coba.
Sampai dia harus dibius karena lukanya itu dalam, dalam banget. Ya kalau nggak di.
Dibius gitu kan berasa sakit nanti kalau dijahitnya. Untung aja, alhamdulillah.
Semuanya jadi selamat sampai sekarang ya Allah, mudah-mudahan. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Jauh lebih nikmat makan makanan sederhana seperti ini, tapi disuguhkan dengan penuh.
Keikhlasan dan tanpa keangkuhan.
Pakai semua dipamerin lah.
Pakai kawin perak lah, ke Madrid lah. Tadinya Mi, gua mau ngomong, gua juga pernah ke Liverpool, Bayern Munchen.
Abah sih pakai cerita waktu haji. Gimana Abah kagak mau direndahin? Dia tuh lebih bangga ngelihat Bangkok.
Daripada Mekah atau Medina. Gua rasa Rasidi itu naik haji dibayari sama pemerintah.
Sejak naik haji, apalagi sekarang udah dua kali.
Orang-orang jadi kurang hormat sama kita, Pak.
Pada akhirnya ntar ketahuan siapa yang harus dihormati di kampung ini.
Siapa yang keluar.
Ya jelas si Sulam, Mbah.
Ngaku-ngaku pengusaha yang baik.
Gak taunya adiknya bergaul sama preman.
Nah, mulai sekarang nih kita jaga kampung kita dari serangan preman-preman itu.
Kita harus kompak, bersatu.
Jadi warga pada adem tentrem.
Lah, pakai batu.
Kayak pejabat aja pakai batik.
Penggerebekan rumah Sulam sama keluarganya sudah dilakoni.
Kagak ada tuh yang grebek-grebek.
Ustadz Jakaria sama Haji Sulam udah ngejelasin masalahnya sama kita.
Udah clear semuanya.
Nah, gua nggak ngerti kenapa jadi begini.
Mau ngegerebek apa?
Pak Haji?
Masalahnya aja udah kelar.
Itu berita baru muncul kok udah kelar.
Kayak nonton bioskop. Tentu di TV.
Lah, emang udah kelar, Bu Haji.
Nih sekarang nih ya, atas saran Ustadz Jakaria.
Kita kudu ngedukung dan ngebela Haji Sulam sama keluarganya.
Supaya preman-preman.
Kagak datang balik lagi ke kampung kita.
Ngacak-ngacak rumahnya Haji Sulam.
Kok jadi kebalik begitu, Bah?
Gua juga jadi bingung nih.
Sumber masalahnya dari dia, terutama si Robi.
Yang suka bergaul sama preman.
Emang kenyataannya gitu, Ji.
Oh, jadi lu sama Mali sama yang lainnya.
Mau ngedukung keluarga si Sulam.
Bukannya ya bagaimana bagaimana.
Ya, kita sekarang mau ngedukung Haji Sulam.
Ini kan demi kampung kita juga.
Yaudah Ji, kita berdua nih mau cabut ya.
Jadi bingung.
Bah, kok jadi berbalik begitu?
Si Sulam pasti punya pegangan.
Tahu tuh anak pakai jimat apa ya?
Untung tadi mak Ustadz Jakaria datang.
Kalau enggak habis jadi kita.
Roh yakin pasti ada yang ngomporin.
Sebenarnya salah kita tuh apa sih?
Kalau kita mah cuma korban.
Cuman mak, yang Sulam prihatin nih sama warga kita sekarang nih.
Kayaknya gampang banget disulut, gampang dibakar.
Udah nggak pernah mau pakai nih akal sehat kalau ngelakuin sesuatu.
Iya makanya Lam.
Lu mesti lebih hati-hati lagi sekarang dengan kejadian yang kemarin.
Emak gak mau kita udah berantem-berantem sama preman.
Urusan-urusan sama preman tuh.
Kalau Allah sudah berkehendak, nggak ada yang bisa ngelak.
Ya soal itu sih.
Cuma ini sebagai pelajaran buat lu.
Tapi feelingnya Roh nih, yang ngomporin itu.
Gatel deh tuh mulut.
Gatel amat sih mulutnya.
Pale digaruk sekarang.
Nah, saya pakai plastik ramah lingkungan.
Bukan plastik hitam, cuma sampah.
Betul, Pak Haji.
Masih banyak tuh pedagang pakai plastik hitam.
Padahal udah dikasih penyuluhan.
aira pak haji lupa
bisa aja pak
tidak ada apa apa
Ada apa nih? Ada apa?
Itu peci.
Jam dinding sama speaker itu hilang loh, Pak Haji.
Abah mau ke masjid.
Katanya jam hilang.
Tuh, apa Umi bilang?
Suka terima usulan si Sulam sih.
Nah, sekarang akibatnya masjid nggak pernah dikunci.
saya mau ke masjid dulu ya
Ntar hilang juga lagi warung gue.
Ada apa ya gue dipanggil?
Urusan apa ya?
Dulu-dulu masjid kagak pernah kecurian.
Nah, ini akibatnya jam dinding sama loudspeaker dicolong.
Siapa tanggung jawab?
Ya siapa lagi?
Yang ngusulin masjid kagak dikunci kan ente.
Betul, Pak Haji.
Cuman kan usulan saya udah disetujuin sama para jamaah.
Ya, tapi akibatnya.
Jam dinding sama loudspeaker yang mahal dicolong.
Iya, tapi Pak Haji, yang nyolong kan gak tiap hari.
Sementara para musafir tiap hari kan ada aja yang sholat.
Saya ini kadang sedih loh, Pak Ji.
Kalau ngelihat para musafir ini cuma bisa sholatnya di emperan masjid.
Jadi gimana, Pak Ustadz?
Apakah pintu masjid ini tetap kagak dikunci?
Begini, kita harus melihat manfaat dan mudaratnya.
Kalau melihat banyaknya musafir yang sholat.
Apalagi kalau mereka sholat berjamaah di masjid ini setiap waktu.
Kalau mudaratnya ya kejadian seperti sekarang ini.
Tapi benar juga kata Haji Sulam.
Kemalingan itu kan tidak setiap hari.
Sementara kepentingan musafir seperti tukang sayur.
Tukang ojek dan tukang jahit keliling itu kan setiap hari.
Ah, kenapa dibelain terus sih?
Pokoknya saya tidak mau mengeluarkan uang lagi.
Untuk hanya membeli loudspeaker.

Saya tidak mau.
Sekarang gini aja deh, Pak Haji Muhyiddin.
Saya akan ganti itu.